Assalamualaikum. Ih, aku tuh kangen banget tahu.
Ustazah Abel kangen sama saya. Ini mimpi bukan sih? Bukan.
Waalaikumsalam, aku juga kangen kok sama kamu. Sebentar ya, Ustadz.
Oh gitu. Kirain. Oh, jadi kamu langsung ke Kairo ya, Nurul?
Ustazah Nuyuy.
Berisik banget sih.
Sabar aja kal ya, namanya juga bersaing. Kali-kali dia sengaja.
Apa ya? Gangguin kita buat kalah. Orang kayak gini harus dikasih.
Peringatan, harus diberi pelajaran.

Udah yuk kita tidur lagi.
Apaan sih, Dot? Siapa yang mau tidur?
Aku mau sendal tadi lupa.
Tuh kan Kal, mereka lagi pada tidur.
Kamu sih terlalu kecemasan.
Kali-kali dari kamar yang lain.
Oh iya udah deh, kayaknya kamar lain.
Anak-anak santri yang lain udah pada tidur.
Cuma kamar Indra sama Lukman itu.
Kenceng banget, yang rame banget.
Mereka udah pada tidur.
Yaudahlah gitu.
Tidur aja, Dot. Aku udah ngantuk banget.
Kalau nggak ditutup.
Nanti setan-setan bakal masuk.
Juga ya, Dad.
Tuh kan, bener kan?
Si Sobri, Indra, Lukman pura-pura tidur.
Kita harus ke sana.
Kencang lagi dong.
Kencang, kencang, kurang kencang.
Metik kelapa sambil jalan mundur.
Kenapa kalian belum tidur?
Eh, telat, telat.
Ya dari tadi udah tidur.
Sekarang jawab pertanyaan Ustadz.
Kenapa kalian belum tidur?
Kalau kita belum tidur.
Sama Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Sekarang gini deh ya.
Kalian harus mengetahui.
Belum ngantuknya kalian.
Bukan berarti kalian boleh berisik malam malam.
Itu mengganggu ketentraman santriwan yang lain.
Ya, bukan cuma santriwan.
Tikus pada bobo jadi bangun.
Kecoa yang mulai mau tidur pada bangun.
Ya, semuanya pada bangun.
Supaya kalian bisa tidur.
Ustadz tugaskan kalian untuk membaca istighfar sebanyak banyaknya.
Berapa banyak, Ustaz?
Sampai kalian ngantuk.
Sampai kalian ngantuk.
Sampai kalian tidur.
Sampai kalian pules.
Dan sampai kalian bangun nanti pagi.
Tapi kan kamar saya di sebelah.
Berarti saya boleh kasih belakang.
Udah, sekarang naik kasur.
Naik semua, naik.
Kalau mau yel.
Tuh besok. Iya, besok.
Mengganggu dan bikin berisik tetangga.
Hadis Bukhari Muslim.
Barang siapa.
Yang beriman kepada Allah dan hari akhir.
Maka ia akan dimuliakan oleh tetangganya.
Ini ada tamu, Pak Ustadz.
Beliau Kiai Rasid.
Temen Kiai Amin.
Yang punya pondok pesantren Miftahul Jannah di Bogor.
Ini Kiai Rashid yang.
Dulu pernah ngajar di sini.
Waktu saya masih kecil ya?
Kalau kamu masih ingat.
Alhamdulillah bakhair.
Kaifa antum khair?
Dan ini Pak D.
sehat pak d
Apa ada yang perlu kami bantu?
Ya, ini alhamdulillah.
Saat ini Pondok Pesantren Miftahul Jannah.
Jamaah dan santrinya semakin banyak.
Setelah saya tadi silaturahmi.
Insya Allah kami ingin meminta pertolongan.
Salah satu guru di sini.
Yang di mana kami minta agar beliau.
Bersedia untuk menjadi salah satu pengajar di sana.
Oh, ya udah kalau gitu kita ngobrol-ngobrolnya.
Di ruangan guru aja.
Ustadz Musa mau pindah ke pesantren.
Ih, aku tuh kangen banget tahu.
Ini mimpi bukan sih?
Waalaikumsalam, aku juga kangen kok sama kamu.
Sebentar ya, Ustadz.
Oh, jadi kamu langsung ke Kairo ya, Nurul?
Insya Allah nanti saya sampaikan ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, Positi ganggu aja.
Tadi teleponan sama Ustazah Nuyu ya?
Eh, maksud saya Nurul ya?
Beliau langsung berangkat ke Kairo.
Dan gak sempat pamitan ke sini.
Makanya beliau titip salam sama anak-anak.
Pak Ustadz, sekarang begini aja nih ya.
Emang ketahuan dua-duanya kagak ada yang demen sama Pak Ustadz.
Pak Ustadz kudu ngerti dong.
Nah, sekarang ini mumpung ada saya, ada Pak Ustadz, ada Ustazah Nurul.
Kita ngobrol di akhirat.
Mendingan saya baik pilih Pak Ustadz.
Baju.
Aja Bella berhentiin lah ini berhentiin.
Eh, jaga jarak, jaga jarak.
Siapa pun yang pilih Sobri bakalan dapat info penting yang kalian gak pernah tahu.
Ah, palingan kayak santriwati waktu lalu soal Ustazah Nurul.
Udah lama lah.
Gak usah diungkap-ungkap, itu tuh udah lama.
Aduh, sekarang aku tuh serius, aku nggak bohong.
Nggak hoax, nggak ada settingan.
Kalau pilih duduk, baju santriwan semua tanpa kecuali ya, kecuali Sobri, Indra, Lukman ya.
Itu bakalan dicuci semuanya sama si Dodot.
Gak usah capek. Daripada
Daripada info penting yang gak jelas.
Diam kalian ini, mondar mandir dari tadi tak jelas.
Si Sobri sama si Haikal pun teriak-teriak bikin pening kepala ini, pening.
Mereka itu lagi kampanye kayak di TV-TV gitu.
Ini nih pemimpin yang sebenarnya.
Tegas, kuat, berani.
Gak takut sama apa pun selain Allah.